Lu bantuin dorong kek.
Ya lu dorong aja dulu.
Nanti kalau lu udah capek.
Baru deh lu dorong lagi.
Gitu aja marah.
Ya, gue bantuin nih.
Asia.
Ada di mana kelerengnya?
Kita main tebak-tebakan lagi ya.
Ini kelerengnya ada di sebelah mana?
Mami Puput mau umpetin dulu ya.
Kelerengnya ada di sebelah.
Kanan atau di sebelah kiri?
Ayo Om Muram ditebak.
Mana? Ada di sebelah mana?
Seru juga ya guys mainnya.
Jadi inget masa kecil.
Istri hamba bahagia.
Di kiri atau di kanan?
Ada Papi Aji.
Beb, sini.
Sini ikutan main. Iya.
Oh, Papi aja yang nebak.
Papi Aji tebak sekarang.
Kelerengnya ada di kanan atau di kiri?
Aduh, sebelah mana ya? Sebelah kanan? Hebat Papi Haji ya.
Lu bantuin dorong kek.
Ya lu dorong aja dulu.
Baru deh lu dorong lagi.
Gitu aja marah.
Ya, gue bantuin nih.
Bensinnya habis, Pak.
Papa duluan ya.
Kok bisa begitu?
Ditunda besok, Mas. Balik kantor? Iya.
Temenin ya, Mas. Nggak apa-apa. Saya bisa.
Ngapain lu di sini?
Bahasa lu kayak anak muda.
Lu udah tua.
Memang orang tua nggak boleh jatuh cinta.
Kalau dia mau sama lu.
Emang lu mau sama dia?
Eh, Pak RW.
Lu kawin sama dia.
Terus dia ngobrol.
Sama yang belanja.
Semua yang belanja.
Jatuh cinta sama dia.
Lu mau punya bini kayak gitu?
Gak mau, Mat.
Nah, lu tahu jawabannya.
Ngapain lu masih mikirin dia?
Bang Muhid pergi.
Rumah Bu Puput banyak anak-anak.
Mestinya lu bantuin gua.
Kan lu yang ngojok-ngojokin gue.
Sore, bentar lagi gelap. Di sini.
Ini banyak kelong wewe.
Udah, gampang nanti.
Dibuang mubazir, takut dosa.
Nggak dibuang, takut ketahuan mama.
Coba deh kamu lihat, ada telepon nggak?
Yang pertama.
Yang kedua jam 1.
Yang terakhir jam 3 lewat 30.
Tuh kan, Papa pacaran.
Kalau nggak pacaran nggak mungkin telepon sebanyak itu.
Ngobrolnya cuma bentar kok, Mah.
26 detik.
Iya, ngobrol di telepon hanya untuk janjian.
Tapi ngobrol lamanya ya begitu ketemu.
Belum tentu, Ma.
Mama jangan sedih gitu dong.
Kasian dede bayinya kalau mama sedih.
Ini mereka ngobrolnya di taman.
Belum tentu, mah.
Mama jangan kayak gitu.
Mentang-mentang udah punya mobil.
Mama jangan marah dulu ke papa.
Biar nanti Indri ngobrolin ini sama Kak Andri.
ma mama mau ke rumah
ma mama mau ke rumah
ma mama mau ke rumah
ma mama mau ke rumah
ma mama mau ke rumah

ma mama mau ke rumah
ma mama mau ke rumah

ma mama mau ke rumah
ma mama mau ke rumah
ma mama mau ke rumah